Perjalanan si Gulliver, Pulau Liliput.
Lemuel Gulliver lahir di Nottinghamshire, Inggris.
Orang tuanya adalah orang yang rendah hati.
Mereka sangat bahagia memilikinya.
Orang tua Gulliver inginkan dia menjadi ahli bedah.
Namun, Gulliver lebih ingin untuk berlayar dan menjelajah lautan.
Oh, betapa aku ingin menjelajah lautan dan menemukan negeri yang belum pernah ditemukan.
Kekurangan petunjuk untuk penjelajahan, Gulliver mengambil saran orang tuanya dan menjadi ahli bedah.
Dia merupakan salah satu yang terbaik di Inggris.
Dia merawat pasien-pasien dengan sangat baik.
Tapi hati Gulliver dan jiwanya selalu berada di lautan.
Dia selalu penasaran.
apakah dia akan menemukan orang tua gulliver
Di air yang berkilau.
Tahun berlalu, Gulliver sekarang sudah menikah dan memiliki dua orang anak.
Dia adalah ayah yang penyayang dan juga suami yang hebat.
Tapi dia merindukan mimpinya.
Sayangku, ada apa?
Kau terlihat sedih.
Aku ditawarkan pekerjaan untuk menjadi kapten sebuah kapal.
Aku ingin menerimanya, tapi.
Aku khawatir tentangmu dan anak-anak.
Kau harus selalu mengikuti kata hatimu.
Kalau berlayar membuatmu bahagia, maka kau harus menerima pekerjaan itu.
Tapi berjanjilah padaku bahwa kau akan kembali dengan selamat.
Terima kasih, sayang.
Gulliver berpamitan pada keluarganya dan berlayar ke lautan selatan.
Dia merasa menjadi pria paling bahagia di dunia.
Tapi dia benar-benar tidak sadar tentang tantangan yang ada di depannya.
Pada malam itu, petir menyambar laut.
Air naik dengan amarahnya dan ombak membentur di sisi kapal.
Dengan cepat, kapal itu hancur dan tenggelam.
Gulliver berenang selama yang dia mampu agar dia tidak tenggelam.
Saat dia berpikir ini adalah akhir dari hidupnya.
Sebuah ombak besar mendorongnya lebih dalam ke lautan.
Untung saja itu bukan akhir dari hidup Gulliver.
Dia terdampar di bibir pantai sebuah pulau.
Dia benar-benar pingsan.
Saat dia membuka mata, dia merasakan ada sesuatu di punggungnya.
Tapi dia terlalu lelah untuk bangun.
Waktu berlalu dan akhirnya Gulliver terbangun.
Aku lelah sekali.
Apa? Kenapa aku terikat di pasir?
Saat dia melihat ke bawah, dia terkejut melihat seorang pria kecil sebesar kelingkingnya.
Berjalan menuju ke arah wajahnya.
Apa aku mati? Kenapa manusia di surga begitu kecil?
Apa yang kau lakukan di pulau bangsa Lili?
Siput. Kau di sini untuk memakan kami?
Kau ke sini untuk mengambil pulau kami?
Pulau para Liliput.
Tunggu, aku sudah memberitahu itu.
Apa Blefuscu yang mengirimmu?
Raksasa, beritahu kami tujuanmu.
Namaku Lemuel Gulliver, bukan raksasa.
Dan aku lelah.
Aku tidak tahu aku bisa ada di sini.
Terakhir aku ingat kapalku karam di lautan selatan dan aku tenggelam.
Para prajurit tahu jika Gulliver tidak berbohong.
Kami akan bawa raksasa Gulliver ke kota dan biarkan raja memutuskan takdirnya.
Kuda digiring untuk membawa gerbong yang para Liliput buat untuk mengangkut Gulliver.
Gulliver dibawa melalui kota.
Dia masih belum percaya dengan apa yang terjadi.
Ini benar-benar pulau bangsa Liliput.
Dan mereka melihatku seperti aku berbeda dari mereka.
Jika seseorang itu berbeda bagimu, itu berarti kau berbeda juga untuk orang lain.
Pria ini mengatakan jika dia tidak akan menyakiti kita.
Sebenarnya dia bilang kapalnya karam karena air yang ganas dan begitu.
Itulah dia tersesat.
Kita jangan langsung percaya.
Dia ancaman bagi kita.
Bagaimana jika Blefuscu telah mengirim dia untuk memakan kita semua?
Dia tidak tahu tentang Blefuscu.
Dia memanggilnya Ku.
Apa kau pikir kita harus percaya padanya?
Dia ketakutan dan bingung, Yang Mulia.
Dan dia adalah tamu kita.
Kita harus memberi kesempatan untuk dia.
Sang raja berjalan menuju Gulliver.
Sang raja waspada dengan pria besar itu dengan kepalanya yang sangat besar.
Dia pasti sang raja.
Aku harus baik padanya.
Hormat terbesarku dari Inggris untukmu, Yang Mulia.
Namaku adalah Lemuel Gulliver.
Aku telah berkunjung ke banyak daratan yang jauh, yang mulia.
Tapi ternyata kerajaanmu adalah pulau yang tercantik yang pernah aku kunjungi.
Ini adalah bangsa Liliput.
Kami mungkin kecil bagimu, Lemuel Gulliver.
Tapi kami prajurit yang gagah perkasa.
Tentu saja aku percaya itu, Yang Mulia.
Para prajurit juga mempunyai jiwa yang besar.
Aku harap kerajaan dengan jiwa besar ini akan memberiku kesempatan.
Untuk membuktikan kesetiaanku kepada siapa pun yang menerimaku sebagai tamu.
Kota ini menyaksikan.
Aku tidak boleh membuat keputusan yang tergesa-gesa.
Dia adalah tamu kita dan dia harus diperlakukan dengan hormat.
Tapi untuk keamanan para Liliput.
Belenggu akan menahan semua pergerakan Lemuel Gulliver.
Hingga kita mengetahui tentang berasal dari negeri mana dia.
Kerumunan bersorak untuk keputusan sang raja dan Gulliver merasa tenang.
Gulliver tinggal di sebuah istana tua tidak jauh dari kota.
Itu satu-satunya bangunan yang muat untuknya.
Satu belenggu dipasang di kaki kanannya untuk menahan pergerakannya.
Bangsa Liliput merawat dengan baik tamu raksasa mereka.
Setiap hari iring-iringan orang membawa berbagai makanan.
Mereka memberinya pakaian baru dengan menjahit beberapa pakaian bersama.
Bangsa Liliput berkumpul bersama setiap hari untuk berbincang dengan tamu raksasa mereka.
Gulliver menceritakan kisah yang menarik dan membuat mereka tertawa.
Dia membawa mereka satu persatu di tangannya untuk melihat keindahan kota.
Saat itu ada sebuah acara yang digelar di kota.
Bangsa Liliput satu persatu berjalan di sebuah tali kencang yang terikat di atas tanah.
Mereka terlihat takut.
Dia bertanya pada raja apa yang terjadi.

Kami bangsa Liliput gagah dan perkasa.
Apa yang kau lihat di depanmu?
Oh, Lemuel Gulliver yang agung adalah tes untuk keberanian dan kesetiaan.
Siapa yang lulus tes ini akan dijadikan kepala keamanan.

Tapi Yang Mulia, ini terlihat berbahaya.
Tali itu menggantung tinggi.
Bagaimana jika jatuh?
Mereka bisa terluka parah atau kehilangan nyawanya.
Apa membuktikan kesetiaan mereka lebih penting daripada nyawa mereka?
apa yang mereka lakukan
Tapi bangsa Liliput gagah dan perkasa.
Dan tidak ada cara lain untuk membuktikan kesetiaan mereka.
Gulliver berpikir sejenak tentang hal itu dan meminta Red Resal untuk.
Mengambilkannya sebuah tali. Red Razzle senang bisa membantu. Dia tidak pernah menyukai acara ini. Kemudian Gulliver memotong tali itu menjadi beberapa bagian dan membuat jaring pengaman dari tali itu. Kemudian jaring itu digantung.
Di bawah tali kencang yang terikat di atas. Sudah, kau punya itu. Sekarang bangsa Liliput dapat.
Berpartisipasi di acara ini dengan aman, dan kerajaan akan tetap mendapatkan kepala keamanan.
Kerumunan menyoraki inovasi Gulliver. Sebagai hadiah, sang raja melepaskan belenggu dari kaki.
Gulliver. Gulliver sekarang bebas untuk berkeliaran di pulau itu. Dia sangat bahagia. Waktu berlalu.
Gulliver dekat dengan bangsa Liliput. Sang raja sekarang berdiskusi dengannya. Gulliver juga.
Mengetahui tentang pulau pesaing Blefuscu. Lilliput dan Blefuscu, mereka bermusuhan sejak lama.
Gulliver mendengar semua kisah dengan serius. Suatu hari, Gulliver dipanggil ke istana dengan segera.
Gulliver, kau harus menolong kami. Blefuscu menyerang kami sekarang.
Gulliver bergegas ke pantai. Dia melihat armada kapal sedang menuju ke Pulau Liliput. Kapal itu
Bersenjata. Ini sebuah invasi. Dia berjalan menuju kapal dengan sebuah tali. Bangsa Blefuscu terkejut.
Melihat Gulliver. Apa itu? Kenapa begitu besar? Serang! Ah, hentikan! Ini tidak berhasil. Mundur! Mundur!
Gulliver mengikat semua kapal dengan tali dan menariknya di atas pundak seperti tas goni. Dia
Menyeret kapal-kapal itu ke pantai Pulau Liliput. Kerumunan sekali lagi bersorak untuk Gulliver. Dia
Telah menyelamatkan mereka. Bagus sekali, Lemuel Gulliver. Tapi kenapa kau berhenti? Bawa semua.
Kapal Blefuscu ke sini. Maka mereka tidak akan punya pasukan untuk memulai perang dengan kami nanti.
Maafkan aku yang mulia, tapi ini tidak adil. Blefuscu mungkin butuh pasukan untuk melindungi.
Diri mereka dari musuh. Aku membawa semua kapal yang siap untuk perang. Kapal lainnya ada di
Pantai Blefuscu. Aku tidak bisa membawanya. Sang raja kesal pada Gulliver karena tidak.
Mau mematuhi perintahnya. Beberapa hari berlalu dan Red Razzle datang mencari Gulliver.
Oliver, dengarkan aku. Halo, Redrasel. Kenapa kau berbisik? Tidak boleh ada yang tahu aku di sini.
Aku ke sini untuk memberitahu pesan yang penting. Aku mendengar raja saat dia berdiskusi tentangmu.
Dengan para dewan. Mereka tidak suka denganmu. Tapi kenapa? Karena kau tidak mematuhi perintah raja.
Dengar, Gulliver, kau harus segera pergi dari sini. Pulau ini tidak aman lagi bagimu. Tapi ke mana aku
Harus pergi. Blefuscu mungkin? Aku dengar komandan salah satu kapal. Dia akan mengirimkan surat pada.
Raja Blefuscu tentang kebaikanmu. Kau dapat meminta mereka untuk membuatkan kapal untukmu. Mereka tetap.
Musuh kami, tapi kau temanku. Aku khawatir tentang kau. Terima.
Kasih, Red Resal. Aku akan segera pergi sekarang. Aku akan selalu mengingatmu.
Teman kecil. Aku juga akan mengingatmu, raksasa Gulliver yang baik. Gulliver segera pergi ke.
Blefuscu. Dia berjalan di air dan tiba di pantai Pulau Blefuscu. Dia melihat sang raja berdiri di
Pantai dengan seluruh pasukan.
Mereka pasti melihatku datang. Kenapa mereka tidak menyerangku? Yang mulia, aku di sini bukan untuk.
Berperang. Aku Lemuel Gulliver dan aku ke sini untuk meminta bantuanmu. Tentu saja, kau menyelamatkan.
Kapal kami dan rakyatku. Aku berterima kasih, Gulliver. Kuharap bisa memanggilmu itu. Tentu.
Saja, Yang Mulia. Siapkan tempat untuk Gulliver tinggal.
Keesokan harinya, Gulliver sedang berdiri di pantai Pulau Blefuscu.
Tiba-tiba dia melihat sesuatu mengambang di air.
Apa itu sebuah kapal?
Dia bergegas menuju raja.
Sang raja segera memerintahkan komandannya untuk mengirim setidaknya selusin kapal.
Untuk menarik kapal yang mengapung itu ke pantai.
Kemudian dia meminta orang orangnya untuk membantu Gulliver membuat perahunya kembali.
Dan berjanji akan memberikan semua bantuan.
Sekarang dia bisa kembali pulang dan bertemu dengan keluarganya.
Memakan waktu satu minggu untuk membangun kembali perahunya.
Kapal itu kuat dan cukup untuk Gulliver.
Dengan perintah sang raja, bangsa Blefuscu mengisi kapal itu dengan cukup air, buah-buahan, dan ternak untuk perjalanan.
Tidak akan aku lupakan kerendahan hatimu yang mulia.
Kau kuat, anak muda Gulliver.
Kami pun tidak akan melupakanmu.
Sampai jumpa, kawanku.
Gulliver melambai pada bangsa Blefuscu.
Dia mempunyai banyak cerita untuk anak-anaknya.
Saat Gulliver tiba di rumah, dia memeluk istrinya dan anak-anaknya dengan erat.
gulliver tiba di nottinghamshire pada tanggal dua puluh empat april seribu tujuh ratus dua
April 1702.

ketika mereka berada di rumah mereka berdua berada di rumah mereka
ketika mereka berada di rumah mereka berdua berada di rumah mereka
ketika mereka berada di rumah mereka berdua berada di rumah mereka
ketika mereka berada di rumah mereka berdua berada di rumah mereka